Dan di hari pertama 2023, publik seakan diberi hadiah tahun baru berupa terbitnya peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu terkait dengan Cipta Kerja.
Perpu ini menjadi kontroversial karena dianggap menjadi jalur singkat menggugurkan putusan Mahkamah Konstitusi bahwa Undang-Undang Cipta Kerja adalah inkonstitusional bersyarat.
Selain itu, kado lain yang juga mengejutkan publik adalah pencabutan PPKM pada akhir 2022 lalu.
Lalu bagaimana media melihat dan mengkaji dua kado publik ini di tahun 2000?
Dan untuk membahasnya telah bergabung bersama kami Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza dan juga jurnalis senior Bambang Harimurti.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Revo, Mas Bambang, apa kabar?
Selamat malam, baik. Terima kasih. Selamat tahun baru, Mas Bram.
Selamat tahun baru Mas Bambang dan Mas Revo.
Baik, saya akan ke Mas Revo terlebih dahulu. Kalau kemudian di paket berita tadi kita sudah mendengarkan begitu Mas Revo.
Perpu dianggap langkah potong jalur agar kemudian revisi Undang-Undang Cipta Kerja tidak dilakukan.
Bagaimana kemudian media melihat ini? Apa kondisi urgent yang bisa menjadi masuk akal, yang menjadi alasan penerbitan Perpu sebetulnya, Mas?
Ya, Bram, seperti disampaikan Presiden ya, kita ini kan.
Presiden berulang kali menyampaikan bahwa tahun depan itu ekonomi global.
Kondisi tidak baik-baik saja.
Ancaman resesi, kemudian ancaman perang Ukraina Rusia yang masih terus kemungkinan berlanjut.
Dan beberapa faktor-faktor politik yang lain. Buat ekonomi Indonesia pun saat ini masih dalam kondisi baik saja.
Tapi tidak menutup kemungkinan pasti akan resesi dan dunia akan berubah.
Tapi juga sih Bram, situasi global, perekonomian global.
Global ini kan tidak sekali dua kali kita hadapi ya.
Kita beberapa kali menghadapinya tahun 2014.
Kemudian tahun 2008, mundur sampai kemudian ketika Indonesia pun benar terguncang ketika krisis ekonomi di tahun 98 seterusnya.
Nah, kemudian apakah memang dengan adanya situasi ancaman ekonomi yang seperti itu.
Cukup untuk memaksa presiden, pemerintah untuk menerbitkan perpu.
Yang jelas yang kita catatkan ketika Undang-Undang Ciptaker itu disahkan di DPR tahun.
Gelombang penolakannya besar sekali.
Salah satu yang protes yang mengemuka adalah proses pembentukan undang undangnya itu secara formil.
Ada beberapa yang dinilai tidak sesuai, tidak sesuai dengan relnya gitu ya.
Sehingga ketika diajukan.
Diujikan ke Mahkamah Konstitusi.
MK kemudian ketika 25 November 2021 memutuskan bahwa.
Ada beberapa hal dalam proses pembentukan undang undang itu yang konstitusional.
Sehingga pemerintah kemudian diberi waktu 2 tahun untuk melakukan perbaikan.
Nah, ini kita kan belum 2 tahun ya, semenjak 25 November.
Artinya baru 1 tahun 1 bulan lebih lah.
Belum genap 2 tahun.
Dan kita melihat.
Selama satu tahun ini proses perbaikannya kita nggak merasakan gitu apakah ada proses perbaikan yang cukup prinsipil.
Sehingga ketika kemudian kemarin hari Jumat pemerintah menerbitkan perpu.
Kita memang terkaget-kaget karena kok tiba-tiba gitu ya menerbitkan perpu.
Walaupun mungkin memiliki beberapa banyak alasan gitu ya.
Tapi ketika di Indonesia begini.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Kerja ini digugat karena proses pembentukannya yang dinilai tidak melibatkan publik.
Kemudian diminta untuk melakukan perbaikan selama 2 tahun.
Dan proses perbaikannya lagi-lagi publik tidak dilibatkan sehingga tiba-tiba terbit kemudian perpu.
Nah, ini yang hal yang kemudian sebenarnya patut disayangkan.
Ada beberapa hal memang dalam Undang-Undang Cipta Kerja itu yang memungkinkan investasi itu masuk.
Tapi jangan lupa bahwa negara ini kan juga ada keterlibatan publik di situ.
Kita semua yang akan merasakan dampak undang-undang.
Ketika undang-undang diterbitkan, masyarakat publik itu yang akan merasakan dampaknya.
Maka keterlibatan publik dalam sebuah proses pembentukan undang-undang itu memang harus dilibatkan secara proporsional.
Ini yang tidak kita rasakan gitu selama ada waktu 2 tahun untuk melakukan.
Masih ada satu tahun lagi, diberi waktu 2 tahun untuk melakukan perbaikan.
Proses perbaikannya tidak cukup kita rasakan.
Nah, ini hal yang memang sebenarnya semakin janggal begitu ya, Mas?
Gitu ya, yang kita sayangkan kepada pemerintah kenapa kemudian tiba-tiba. Oke.
Saya akan ke Mas BHM begitu.
Kalau tadi kemudian Mas Revo mengatakan ada hal lain di luar kepentingan publik yang rasanya juga terasa.
Bagaimana menurut Anda?
Dominan mana kemudian soal alasan ketidakpastian global yang disebutkan Presiden?
Atau kemudian masalah investasi dan menjamin sektor swasta tadi begitu.
Untuk kemudian menerbitkan Perpu ini?
Ya, saya cenderung sependapat ya dengan Bung Revo ya.
Jadi kalau kita perhatikan masalah Undang-Undang Cipta Kerja dan Cipta Karya itu kan.
Oleh MK itu sebetulnya bukan dibatalkan ya, tetapi diberi kesempatanlah 2 tahun untuk disempurnakan.
Nah, kalau kita lihat apa yang dimaksudkan dengan kesempurnaan yang diharapkan.
MK. MK itu kan bukan lembaga legislatif ya. Jadi dia tidak melihat dari substansi dari undang-undang itu yang secara teknis.
Tapi lebih melihat apakah pembuatan undang undang ini sesuai dengan konstitusi.
Dan utamanya konstitusi kita kan dasarnya Pancasila ya. Itu penting sekali.
Baik, sepertinya kami ada masalah sambungan dengan Mas Bambang Harimurti. Kami akan coba perbaiki.
Kita akan ke Mas Revo kembali. Bagaimana? Mas Bambang sudah bisa mendengar kami?
Ya, saya bisa dengar, tapi apakah dengar saya?
Baik, suara Anda sudah kembali jelas, bisa diteruskan, Mas?
Oke, ya ya. Jadi saya lihat kan kalau MK ini kan tidak melihat teknis.
Daripada isi undang-undang, tapi melihat apakah undang-undang itu ada yang melanggar konstitusi ya.
Dalam hal ini kalau kita lihat keputusan MK kan sebetulnya masalah Undang-Undang Cipta Kerja itu adalah karena dia tidak ada.
Ya kalau bahasa populernya sosialisasi, tapi kalau bahasa hukum tata negara itu ada pelanggaran lah terhadap konstitusi atau potensi pelanggaran.
Terutama terhadap sila keempat dari Pancasila kan, dari kerakyatan ya kan.
Harusnya itu undang-undang itu dibuat dengan mendengarkan semua pihak.
Musyawarah begitu ya, Mas?
Musyawarah ya, semua musyawarah dan perwakilan itu.
Nah, ini yang sebetulnya harusnya dibenahi kan oleh pemerintah bersama DPR.

Ya, dengan mengadakan kegiatan, tapi sudah 13 bulan sejak keputusan itu, ini nggak kedengeran dibenahi.
dibenahi gitu loh
Dan yang kedua juga yang dipermasalahkan itu adalah belum ada aturan bagaimana membuat omnibus law karena ini berbeda. Gitu.
Harusnya kan yang selama 13 bulan ini kesempatan pemerintah dan DPR menyusun peraturan seperti itu.
Tapi alih-alih mengerjakan kedua hal yang diminta MK, tiba-tiba keluar Perpu.
Sehingga kesannya mau tidak mau di kalangan yang mengkritik, ini kesannya cuma akal-akalan supaya putusan MK itu tidak berlaku.
Karena kalau saya belum membaca semuanya ya, saya baru scan aja Perpu ini.
Perpu ini praktis nggak ada perubahan dengan Undang-Undang Cipta Kerja yang ada ya.
Hanya hampir sedikit sekali lah perubahannya.
Tapi seolah olah kan sekarang bilang kalau Perpu ini kan sah gitu.
Karena bukan Perpu yang diprotes oleh MK kan yang dinyatakan bermasalah.
Jadi ini seolah-olah hanya untuk mengakali keputusan MK, bukan membenahi masalah konstitusionalitas daripada undang-undang ini.
Itu yang jadi persoalan.
Jadi kesannya kalau bahasa hukumnya, kesannya pemerintah itu mengarah pada rule by law, bukan rule of law gitu ya.
Itu kan beda sekali gitu loh.
Jadi cenderung ke arah otoritarian begitu. Baik.
Nah, ini yang disesalkan. Baik.
Kemudian apa yang Anda sampaikan sebetulnya sama dengan apa yang kemudian menjadi kritik baik dari serikat maupun sejumlah asosiasi buruh yang mengatakan memang tidak ada perubahan.
Bahkan ada lebih pengetatan aturan kepada sejumlah terkait dengan karyawan begitu.
Apakah menurut Anda ini adalah contoh yang masuk begitu dalam kategori kedaruratan memaksa misalkan untuk kemudian Perpu ini urgent untuk segera dikeluarkan?
Sebetulnya saya tidak melihat ada kedaruratan ya.
Memang kita juga harus mengakui pemerintah melihat masalah ekonomi dunia ini kelihatannya ada mendung yang tebal lah di horizon itu ya.
Ancaman resesi begitu ya kata Presiden.
Dan kita dengar juga pendapat dari Kadin sendiri mengatakan bakal ada banyak gelombang PHK begitu ya.
Nah, tapi kan masalah gelombang PHK ini.
Apakah ditanganinya dengan Undang-Undang Cipta Kerja, gitu kan?
Kalau kita lihat Undang-Undang Cipta Kerja malah mempermudah PHK begitu.
Artinya kalau menurut saya kalau disosialisasikan dengan baik, kita pernah mengalami pandemi ini ya.
dari tahun dua ribu sembilan belas
Bisa tuh ternyata ditangani dengan anggaran 600 triliun ya kan.
Darurat begitu.
Nah, jadi saya pikir masalah ekonomi yang kita hadapi ini di masa depan itu tidak akan segawat pandemi lah.
Karena Indonesia itu negara komoditas.
Dan di era masalah ekonomi sekarang itu yang jadi problem itu kan harga komoditas naik.
Kalau buat Indonesia malah menguntungkan karena itu kalau dibandingkan negara lain secara makro Indonesia not too bad gitu.
Nah, tapi problemnya memang ke industri-industri yang ekspor.
Padat karya itu ada masalah.
Kalau menurut saya harusnya pemerintah memikirkan bagaimana mengatasi semacam pandemi PHK di masa depan ini gitu loh.
Vaksinnya tuh apa kira-kira gitu ya.
Vaksinnya jelas bukan dengan Perpu ini.
Bu, ini hanya keinginan pengusaha aja kalau menurut saya.
Baik, ini menarik Anda mengatakan akar utamanya adalah menyelesaikan pandemi PHK.
Bukan kemudian menyelesaikan ini dengan perpu.
Dan akhirnya memberatkan karyawan dan juga buruh begitu.
Mas Revo, seperti apa kemudian CNN Indonesia melihat hal ini, Mas?
Ya sepakat dengan Mas Bambang.
Ya Bram, memang seperti itulah yang kondisi yang terjadi.
Kita menghadapi beberapa orang menyampaikan bahwa akan ada gelombang PHK.
Dan sepertinya memang sudah masuk gitu ya.
Sekarang beberapa di perusahaan-perusahaan startup teknologi.
Proses PHK itu sudah berlangsung.
Nah, apakah kemudian itu biasa diatasi dengan perpu?
Bukan dari pertanyaannya seperti itu.
Atau ada cara lain sebenarnya yang bisa dilakukan memulihkan ekonomi kita.
Bangsa kita ini kan yang cukup kuat sebenarnya ya.
Dan kita sudah beberapa kali mengalami krisis global.
2008 kita survive gitu ya.
Ekonomi terus tumbuh.
Dan diprediksi pada waktu itu.
Ekonomi Indonesia akan terus naik.
Sudah menjadi tujuh besarnya di tahun-tahun 2020-an.
2030 ini. Nah, kemudian akan menjadi besar dan seterusnya.
Arah ekonominya ada.
Nah, gitu. Yang tadi disampaikan Mas Bambang juga.
Karena negara kita ini kaya akan sumber daya alam.
Harga harga misalnya di pasaran Eropa juga tinggi.
Belum lagi seperti.
Batubara dan lain lain sebagainya.
Perekonomian kita selama ini juga ditopang oleh konsumsi dalam negeri.
Sehingga bagaimana kemudian memantapkan perekonomian di dalam negeri itu jauh lebih penting.
Dibanding perisai kait dengan ancaman resesi global perlu.
Tetapi mantapkan ekonomi dalam negeri yang selama ini kita juga bertumbuh pada UMKM ya.
Ekonomi 98 itu kan juga salah satu yang membuat kita bertahan adalah bagaimana kemudian UMKM UMKM itu tumbuh.
Dan itu yang kemudian membuat ekonomi kita relatif pada waktu itu cepat untuk pulih.
Nah, ini yang sebenarnya pengaturan pengaturan ini apakah.
Ya memang terus terang saja kita memang belum membaca perpu yang dari Jumat kemarin ya.
Ada 1.158 halaman gitu ya.
Kita masih baca beberapa hal di antaranya gitu.
Tapi rasa rasanya terlepas dari persoalan teknis yang ada dalam undang undang.
Kita ini merasa di.
Apa ya, Bram, kita kayak merasa harusnya kan yang diminta ini kan kalau ketika Mahkamah Konstitusi meminta keterlibatan publik dalam proses penyusunan undang-undang.
Dan kemudian ini malah dipas dengan perpu padahal masih ada satu tahun terakhir.
Tidak mengherankan kalau misalkan kecurigaannya justru muncul, apakah karena memang tahun 2023 ini para politisi sibuk dengan urusan masing-masing gitu.
Ketika nanti akan memasuki pemilu 2024, semuanya sudah sibuk pada kampanye dan sebagainya.
Sehingga urusan legislasi di DPR ini makin khawatirkan akan tersisihkan.
Apakah memang ada kecurigaan juga ke apa?
Muncul siapa sangka lah gitu ya.
Dugaan-dugaan apakah memang seperti itu.
Nah kan untuk membenahi proses keterlibatan publik dan sebagainya, sosialisasi dan sebagainya, tentu DPR.
Keterlibatan harus ekstra kerja keras gitu ya di situ ya.
Untuk melakukan pembenahan yang diminta oleh Mahkamah Konstitusi.
Mas, kalau kemudian.
ini ya Bram ya.
Yang kita sih sebenarnya berharap pemerintah kok terkesan seperti dulu gitu menurut kami.
Padahal masih ada jangka waktu 11 bulan lah. Baik.
Mas Revo, kalau kemudian vaksinnya disebut bukan perpu begitu,
Dan kemudian sejumlah teman-teman buruh juga mendesak agar DPR tidak menerima Perpu.
Dan segera mempercepat revisi undang-undang.
Bagaimana kita media menempatkan posisi begitu, Mas?
Bagaimana kita bisa juga ketika melihat Perpu ini menjadi janggal dan bukan.
Obat yang mujarab, bagaimana kita juga bisa mendesak agar revisi undang-undang cepat diselesaikan bahkan sebelum November 2023.
Iya, sebenarnya kan salah satu jalur sosialisasi juga melakukan.
Dilakukannya lewat.
Kita ini kan selama 13 bulan terakhir.
Peninjauan tentang Undang-Undang Ciptaker itu ya.
Berarti sebenarnya kita jarang sekali loh menggunakan proses perbaikan perpunya itu.
Tercatat yang kita tahu hanya di akhir 2021 itu masuk dalam prolegnas.
Perbaikan itu masuk dalam prolegnas.
Dan di awal tahun.
DPR sempat merumuskan beberapa hal yang harus diperbaiki.
Tapi itu praktis hanya sekitar 1-2 bulan di awal tahun.
Tapi kemudian ketika.
Selanjutnya selama tahun 2022 nyaris kita tidak pernah mendengar lagi tadi.
Termasuk juga PK Perpu Cipta Kerja ini kan.
Kita tidak pernah mendengar.
Sosialisasi terkait dengan perpu.
Tiba-tiba hari Jumat kita dikejutkan ada
Kalau memang di awal pembentukan undang undangnya saja yang dikritik adalah masalah sosialisasi dan keterlibatan publiknya.
Dia di Perpu ini juga tiba-tiba masuk gitu aja tanpa ada sosialisasi yang cukup.
Mungkin saja memang pemerintah menghindari ada kegaduhan kegaduhan politik.
Sebenarnya kegaduhan-kegaduhan politik ini kan masalah hal yang
Yang bisa diatasi kalau misalkan.
Yang bisa berlangsung.
Terakhir, Mas BHM.
Bagaimana kemudian publik juga bisa mendorong agar
Kita tidak lupa bahwa ini masih menjadi PR bersama revisinya.
Bukan kemudian Perpu menjadi vaksin atau menjadi obat terakhir, solusi terakhir begitu.
Bung Bram.
Saya terus terang aja.
Dua kali dulu memilih Pak Jokowi, antara lain karena dulu Pak Jokowi sebagai wali kota.
Itu punya kemampuan komunikasi sosial yang luar biasa.
Sehingga salah satu legendanya kan komunikasi sosial yang luar biasa.
Yang menduduki lahan liar di pasar liar itu.
Melalui komunikasi makan siang 54 kali atau berapa kali itu.
Nah, menurut saya kesaktian Pak Jokowi seperti itu kalau dipakai di menyelesaikan masalah ini saya kira akan selesai ya.
Dan akan sesuai dengan keputusan MK, jiwa MK untuk menselaraskan undang-undang ini dengan konstitusi.
Kita kan semua harus taat konstitusi ya.
Undang-Undang Cipta.
Kerja atau Cipta Karya ini kan tidak harus diposisikan seperti melawan terorisme gitu.
Karena undang-undang ini kan pasalnya yang baik juga banyak.
Tapi yang dianggap bermasalah itu kan yang kemudian ada perbedaan pendapat.
Ini kan bisa diselesaikan dengan duduk bersama, makan siang.
Mungkin sampai tahap-tahap akhir masih ada beberapa pasal.
Tapi yang tidak.
Tidak bisa diselesaikan ya dalam musyawarah bisa diselesaikan melalui suara terbanyak ya.
Tapi masyarakat merasa sudah mendapat kesempatan.
Karena Pak Jokowi juga harus kita ingatkan bersama.
Pak Jokowi itu menurut saya adalah presiden pertama yang betul-betul produk demokratis ya.
Produk reformasi yang melahirkan demokrasi.
Beliau mulai dari wali kota, gubernur, menjadi presiden.

dan menurut saya semangat demokrasi itu adalah yang paling penting
Semangat demokrasi itu adalah proses yang baik pasti akan atau kemungkinannya paling besar akan memberikan hasil yang baik. Baik.
Jadi jangan terjebak dalam yang penting hasil akhirnya.
Sebab kalau hasil akhirnya saja yang bertahan tanpa memperhatikan prosesnya, itu berarti melawan demokrasi dan biasanya tidak efektif.
Mungkin efisien tapi jauh dari efektif.
Dan itu sudah terbukti di mana mana gitu.
Baik, baik. Berarti kita
Kembalikanlah Pak Jokowi pada kita lah.
baik baik berarti kita tunggu
Beliau bisa menyelesaikan masalah PKL liar itu dengan berkomunikasi secara baik.

Demikian.
Kita tunggu begitu ya jurus sakti Pak Jokowi ketika menjadi wali kota yang seperti Anda sebutkan.
Dan juga bagaimana kemudian kita juga mengawal agar proses revisi undang-undang ini akan terus dilakukan hingga batasnya di November 2020.
Setelah jeda kita akan masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Bambang untuk membahas tema lain, yaitu komentar Ketua KPK.
KPU Hasyim Asyari tentang sistem proporsional daftar tertutup yang mungkin akan terjadi pada 2000.
Kami akan membahasnya usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.